Dia sama sekali tidak bereaksi melihat rakyatnya menjadi korban.
Ini sama sekali bukan watak Siliwangi.
Apakah dia bukan Siliwangi?
Kenapa aura jurus Brajamusti itu berbeda dengan apa yang pernah kulihat sebelumnya?
Auranya menjadi hitam.
Apa yang terjadi dengan Siliwangi?
Ternyata ini kubangan kerbau.
Persiapkan kembali pasukan kita.
Latih mereka lebih keras lagi.
Untuk bersiap menyerang atau diserang oleh Pajajaran.
Lalu apa gunanya dia ada di sini?
Di Kerajaan Burangrang.
Apa hanya untuk bersenang-senang?
Sepertinya kau tidak suka aku berada di sini.
Kau tidak perlu ribut dengan Surakerta.
Aku akan menguji kesetiaan Surakerta.
kau tidak akan menemukan aku

Aku
Untuk menculik Kentring Manik.
Jadikan dia sebagai sandera kita.
Kentring Manik adalah yundaku.
Aku tahu, Surakerta.
Kentring Manik adalah kakakmu.
Tapi Kentring Manik adalah istri dari Siliwangi.

Siliwangi tidak membutuhkanmu lagi.
Dia tidak menganggap.
Bahkan dia sama sekali tidak mencarimu ke sini.
Jadi apalagi yang kau beratkan?
Aku akan memperlakukan kakakmu dengan baik.
Penculikan itu hanya sandiwara.
Siliwangi pasti akan dengan mudah kita perdaya.
Bila istrinya menjadi sandera.
Kita.
Aku akan menepati janjiku.
Aku akan memperlakukan kakakmu dengan baik.
Dan setelah itu kita akan menikah.
Setelah kita menduduki tahta Pajajaran.
Jadi lakukanlah permintaanku.
Buktikanlah kesetiaanmu padaku, Surakerta.
Kenapa dari tadi Siliwangi tidak pernah bicara sepatah kata?
Dan kenapa dia seperti diperintah oleh anak kecil itu?
buktikanlah kesetiaanmu padaku surakarta
buktikanlah kesetiaanmu padaku surakarta